Organisasi sepak bola Indonesia PSSI kian diuji.
Sindiran berujung desakan kian tajam mengarah pada Ketua Umum PSSI, Edi Rahmayadi.
Namun sorot lampu tak hanya mengarah kepada Edy Rahmayadi seorang.
Belakangan keterlibatan salah seorang anggota komite eksekutif dalam kasus pengaturan skor pun ikut jadi sorotan.
Desakan demi desakan menuntut Ketua Umum PSSI Edy Rahmayadi mundur dari jabatannya kian besar.
Mulai dari ulasan kolom di media asing.
Kematian salah seorang supporter Persija.
Hingga sindiran berupa nyanyian dari para penonton.
Yang menggema di Stadion Utama Gelora Bung Karno sebagai buntut kegagalan Timnas Indonesia di Piala AFF 2019.
Namun hujan kritikan dan desakan tersebut tak serta-merta membuat Ketua Umum PSSI.
Yang juga menjabat sebagai Gubernur Sumatera Utara tersebut goyah.
Edy Rahmayadi memastikan dirinya akan tetap menjabat ketua PSSI sampai 2020 hingga titik darah penghabisan.
Kompas.
Dalam wawancaranya beberapa waktu lalu,
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi pun sempat berkomentar.
Agar Ketua Umum PSSI segera melakukan evaluasi terhadap timnas senior Indonesia dan internal federasi.
Tidak lolos AFF, itulah yang perlu dievaluasi.
Dan saya berharap betul Ketua Umum untuk mengevaluasi ada apa di internal organisasi.
Namun kegagalan timnas di Piala AFF hanyalah salah satu penyebab dari banyaknya permasalahan sepak bola Indonesia.
Sorot lampu juga tak hanya pada Edy Rahmayadi semata.
Belakangan ramai dibicarakan kasus pengaturan skor yang dilakukan oleh anggota Exco atau Komite Eksekutif PSSI bernama Hidayat. Teman-teman media yang pada kesempatan ini.
Bersikeras menyatakan dirinya tak bersalah.
Hidayat pun mengumumkan pengunduran dirinya sebagai esko PSSI pada 3 Desember lalu.
Untuk menjaga nama baik PSSI dan ketentraman keluarganya. Terakhir nih ya, ada keinginan saya tidak tahu
Saya menyadari apa yang saya lakukan semestinya tidak dilakukan.
Kan gawe anggota Exco.

Fasilitasi atau paling tidak ketika ada keinginan.
Orang ingin bersepakat dalam sebuah pertandingan.
Kalau tidak saya tangkap, minimal saya larang atau paling tidak saya diamkan.
Dan saya mengakui itu adalah kekeliruan saya sebagai anggota yang sepatutnya tidak saya lakukan.
Dan itu adalah satu-satunya.
Kita
Itu.

Mengundurkan diri dari

Sementara Komisi Disiplin PSSI menetapkan Hidayat bersalah atas kasus pengaturan skor tersebut.
Buntutnya, Hidayat dilarang berkecimpung di dunia sepak bola tanah air selama 3 tahun.
Dilarang memasuki Stadion Indonesia 2 tahun.
Dan denda Rp150 juta.
Sebelumnya dalam program Mata Najwa,
Manajer Madura FC Januar Herwanto mengatakan bahwa Hidayat menawarkan uang senilai 100 juta.
dan denda rp satu ratus lima puluh juta
Untuk meminta Madura FC mengalah kepada Kalteng Putra FC di babak 8 besar Liga. Ada keinginan, saya tidak tahu apa oknum
Lalu ada apa dengan PSSI?
Kita bahas bersama Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga,
Ada pakar.
As.
Dewa Broto. Pak Gatot, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia, Pak Gatot.
Selamat malam Mbak Tiffany, apa kabar?
Baik Pak Gatot, tapi kayaknya tidak kabar baik untuk PSSI karena mungkin belakangan dan tahun ini cukup dihujani kritikan.
Kemudian juga sindiran, banyak sekali desakan.
Tapi terkait dengan kasus terakhir tentang pengaturan skor.
Beberapa waktu yang lalu, beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah pihak Kemenpora sempat menawarkan kepada pihak PSSI.
Untuk membawa kasus ini terkait dengan pengaturan skor ini kepada pihak kepolisian.
Follow up-nya seperti apa, Pak Gatot?
Ya betul, beberapa hari yang lalu kami sudah menyampaikan inisiatif.
Terutama apalagi setelah acara Mata Najwa waktu itu yang intinya adalah agar PSSI proaktif.
Kalau PSSI tidak proaktif, nanti Kemenpora lah yang akan fasilitasi.
Tapi Kemenpora kan tidak boleh sendiri, karena kalau sendiri sama aja nanti dianggap intervensi.
Itu melanggar statuta FIFA.
Nah, sejauh ini kami tunggu PSSI, apakah mereka itu tidak sekedar hanya respon positif terhadap inisiatif Kemenpora.
Tapi solusi apa yang harus dilakukan?
Karena apa pun yang dilakukan eksekusinya tetap ada PSSI sebagai federasinya.
Kami ini dalam konteks karena Undang-Undang Sistem Keluarga Nasional.
Itu memungkinkan Pak Menpora selaku penanggung jawab bidang.
Olahraga. Tapi kalau saya dengar seminggu yang lalu hari Jumat kalau nggak salah.
Sekjen PSSI mengatakan ia menyambut baik.
Saya kira menyambut baik saja tidak cukup.
Itu harus ada semacam kayak time frame-nya.
Kemudian apa menjadi poin utama pada saat kami akan datang bareng-bareng dengan pihak kepolisian gitu.
Oke, menyambut baik berarti saya ambil ini ada reaksi tapi belum ada aksinya ya.
Gayung belum bersambut ya sama sekali ya Pak Gatot.
Karena kalau kami langsung duluan.
Yang terlalu aktif itu sama aja nanti kena nganu offset, Mbak.
Oke, Pak Gatot, yang baru adalah dengan pengunduran diri dari Hidayat dari
Dari kursi komite eksekutif atau exco.
Kemudian juga diberikan sanksi oleh Komisi Disiplin untuk tidak salah satunya.
Untuk tidak masuk atau berkecimpung ikut campur di dunia sepak bola Indonesia selama kurang lebih 3 tahun.
Anda melihat dari Kemenpora memang sanksi yang diberikan sudah cukupkah?
Atau sepertinya masih
Ada hal-hal lain yang mengganjal kemudian yang harus lebih difokuskan atau diselesaikan oleh PSSI?
Ya, poin pertama adalah apa yang dilakukan Pak Hidayat dengan kemudian langsung merespon mundur dari Exco PSSI itu.
Di satu sisi itu kami hargai ya.
Semua pun juga menghargai yang sama.
Tapi di sisi lain itu belum menyelesaikan masalah.
Karena hanya kemudian dikasih sanksi 3 tahun tidak boleh berkecimpung di sepak bola.
Itu belum cukup.
Harusnya terungkap apa yang ada di balik itu.
Artinya Pak Hidayat itu kan hanya dalam konteks yang ada di permukaan atau ibaratnya puncak gunung es.
Nah, kemudian kalau besaran sanksi atau tingginya sanksi kemudian 3 tahun.
Kami mengacu kepada apa yang menjadi acuan dari PSSI.
Jangan sampai kejadian sering terjadi misalnya tempoh hari Persib kena sanksi atau klub lain kena sanksi.
Oh, sekian tahun gitu.
Acuannya apa? Pasalnya apa?
Jangan sampai kemudian ada sebuah sanksi.
Kita tidak kaget suatu saat akan direview kembali menjadi sangat ringan dan sebagainya.
Jadi kalau di tata hukum negara, ataupun pidana, perdata itu harus clear.
Oh, ini mengacunya kepada putusan ini mengacu kepada.
Regulasinya gitu kan?
Ya ada regulasinya dan itu transparan.
Kalau perlu disampaikan pada publik.
Oh, ini sanksi ini kami berikan mengacu pada bla bla bla dan seterusnya.
Jadi ini terkesan artinya apa?
Mengawang-awang, mengada-ngada, atau gimana Kemenpora melihatnya?
Karena ini kan kayaknya masih belum tuntas gitu.
Sudah ada sanksi, tapi ini merujuk atau mengacu pada yang mana?
Ya, betul Mbak Tiffany.
Jadi harusnya begitu memutuskan sanksi itu harus dijelaskan the next langkahnya itu apa.
Ini kan publik kan masih meraba-raba.
Ini the next-nya seperti apa gitu.
Publik sangat menunggu sekali gitu.
Padahal kalau diruntut kepada undang-undangnya ada.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 80 tentang tindak pidana atau masalah suap.
Jelas ada ya.
Kemudian kalau di aturan FIFA ini perlu saya clearkan ya.
Banyak selama ini yang menjadi perdebatan apakah FIFA membiarkan masalah match fixing atau enggak.
Di preambulnya FIFA itu disebutkan.
Di purpose-nya FIFA, kenapa FIFA itu ada itu dijelaskan.
Bahwa FIFA itu against.
Nah, PSSI kan selama ini kan selalu mengagung-agungkan FIFA.
Kalau memang betul selalu merefer pada apa kata FIFA, ikutin juga apa kata FIFA yang tersebut dalam statuta FIFA tersebut, Mbak Tiffany.
Oke, kalau masalah match fixing ini Anda melihat atau Kemenpora melihat memang apa yang terjadi dengan Pak Hidayat.
Ini adalah masalah yang baru sekali atau sudah ada investigasi atau mungkin pernah ada laporan?
Ada report yang diterima oleh Kemenpora bahwa sebenarnya masalah match fixing ini sudah lama nih menjangkit di tubuh PSSI.
Kalau yang terkait dengan kasus Pak Hidayat, kami tahunya ya pada saat acara di Mata Najwa, di mana saya juga hadir di situ.
Tetapi kalau masalah match fixing as a whole itu sudah lama.
Bahkan pada saat di awal tahun.
Saat Pak Menpora, Pak Imam Nahrawi itu membentuk tim 9.
Salah satu tugas berat dari tim 9 itu pada saat kami mengundang seorang runner, seorang mantan bandar, seorang mantan yang berkecimpung langsung pada match fishing gitu.
Dan ya ibaratnya hari sehari kami itu diberi keterangan oleh pihak yang kami undang tuh ibaratnya malam itu kami nggak bisa tidur.
Tapi setelah dipikir-pikir memang itu betul.
Kemudian kami kaitkan dengan beberapa event sebelumnya.
Jadi poinnya adalah ini adalah persoalan yang menggerogoti kenapa, dan ini bukan satu-satunya, tapi kenapa kemudian prestasi olahraga khususnya sepak bola di Indonesia ya segitu-segitu saja.
Kalau ini bisa diatasi, kita ya kalau beliau tadi mengatakan katanya kita nggak boleh dibanding-bandingkan dengan negara lain gitu.
Tapi tanggal 29 Mei 2015 pada saat Indonesia kena sanksi FIFA, hari itu juga saya ada di La Liga dan
Di sana pertanyaan saya adalah bagaimana La Liga, meskipun bukan federasi, tapi bagaimana federasi sepak bola Spanyol mengatasi match fixing.
Dulu di Spanyol terkenal.
Ternyata kuncinya hanya tiga, yaitu ada keberanian pihak federasi, aparat, dan hukum yang tegas.
Semua itu ada sebetulnya, tinggal.
Ada nggak inisiatif dari PSSI gitu?
Ada tidak inisiatif dari PSSI untuk membetulkan atau membereskan masalah internal federasi mereka?
Karena kalau kita lihat, kalau saya mau bilang sebenarnya ini adalah tahunnya PSSI.
Tapi bukan tahun prestasi.
Tahunnya penuh ujian, banyak sekali kritikan, banyak sekali sindiran, kemudian desakan.
Khususnya mungkin yang mengarah kepada kursi ketua umum PSSI Pak Edi Rahmayadi.
Terakhir Pak Gatot, dengan adanya yang masalah ini fokusnya ke Pak Edi ya.
Apakah bisa atau mungkin ada langkah yang diambil Kemenpora untuk masuk, untuk mengintervensi, untuk menyelesaikan masalah ini?
Karena kayaknya agak kencang gitu anginnya dari luar untuk desakan kepada Pak Edi ini.
Sementara Pak Edi tidak mau mundur.
Ya, yang jelas kami tidak ingin melakukan intervensi ya.
Karena itu kan tadi saya sebutkan, kami nanti offset terkena statuta FIFA.
Kemudian yang kedua adalah kami juga tidak dalam kapasitas untuk mendorong atau mendesak Pak Edi mundur.
Enggak, Pak Edi itu kalau dari aspek Undang-Undang SKN tidak ada yang dilanggar.
Karena di pasal 40 itu kecuali kalau Pak Edi itu sebagai ketua KONI Sumatera Utara misalnya, atau ketua umum KONI.
Kemudian menjabat sebagai gubernur.
Nah, itu baru dilarang gitu.
Tapi kalau sebagai ketua induk cabang olahraga itu dilarang.
Itu di pasal 40.
Nah, kalau kemudian di FIFA pun sebetulnya implisit ada.
Tetapi pada saat pelantikan Pak Edi sebagai ketua, pada saat Pak Edi diputuskan di Kongres menjadi ketua PSSI, itu FIFA juga tenang-tenang saja.
Jadi poinnya adalah sebenarnya nggak ada yang dilanggar.
Hanya saja dari aspek kepatutan.
Itu tugas di Sumatera Utara berat banget.
Kemudian di sini juga berat gitu.
Karena faktanya beberapa pejabat tinggi juga ada yang double function seperti itu.
Dan alhamdulillah di Jakarta bisa konsentrasi dengan baik.
Makanya ini kita hanya memohon ke kerendahan hati beliau.
Apakah ini masalahnya yang dipertaruhkan itu negara, bukan satu dua klub tertentu.
Oke, kita lihat bagaimana komitmennya Pak Edy Rahmayadi ya untuk memberikan prestasi di sisa masa jabatannya sampai 2020 nanti.
Dan sekaligus juga untuk memberesi internal federasi PSSI.
Terima kasih Pak Gatot sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Kita akan lihat bagaimana respons netizen untuk atau warganet untuk melihat beberapa, tidak hanya satu ya.
Ada beberapa kasus yang akhirnya menjadi ujian bagi PSSI lah.
Mulai dari sindiran ketua umumnya.
Kemudian kemarin juga adalah masalah pengaturan skor.
Oke, boleh saya buka?
Ini dia yang pertama dari akun @afzon.
Selamat ya untuk Pak Edi yang akan mempertahankan diri sebagai Ketua Umum PSSI sampai 2000.
Nestapa untuk semua citizens dan juga netizens yang menggemakan tagar Edi Out kemarin di dunia maya ataupun di dunia nyata.
Semoga apa yang ia janjikan benar-benar akan dipertanggungjawabkan.
Kemudian berikutnya dari Refriza SKB.
Mereka sudah tidak sabar ingin menjadi ketua umum PSSI.
Karena PSSI sangat seksi.
Jangan gunakan PSSI untuk kepentingan politik 2019.
Jadi PSSI harus bersih dari aroma-aroma politik ya.
Saya salah seorang pecinta sepak bola Indonesia.
Sangat mendukung gerakan tagar Edi out ini.
PSSI harus ditangani oleh orang yang profesional.
Dan juga paham mengenai dunia sepak bola.
Dan juga paham mengenai manajerial sepak bola.
Lalu berikutnya dari Roniawan 08.
Ini beneran nggak ya?
Edi Rahmayadi mau mundur dari jabatan Ketua Umum PSSI.
Segitunya Pak katanya ya.
Kita kasih kesempatan untuk Pak Edi memberesi semua masalah yang ada di PSSI.
Dan juga memberikan prestasi untuk dunia sepak bola Indonesia.
Baik, kita akan kembali.
Usai jeda berikut dengan informasi yang juga.